Calon Presiden nomor 02 Prabowo Subianto melakukan syukuran atas klaim kemenangan pemilu 2019.
Di Padepokan Pencaksilat Jakarta Timur Rabu siang.
Awak media tidak diperkenankan meliput ketika acara berlangsung.
Acara dihadiri sekitar 1.000 relawan Prabowo Sandiaga.
Berbagai tokoh juga menghadiri syukuran seperti Amin Rais dan Bahtiar Nasir.
Acara berlangsung tertutup untuk media.
Panitia juga meminta relawan tidak merekam acara dalam bentuk apa pun.
Sepanjang Prabowo berpidato.
Sementara itu, Sandiaga Uno yang tidak hadir di acara syukuran kemenangan bersama Prabowo Subianto.
Memilih hadir di tengah petugas panitia pemilihan kecamatan di kawasan Gandaria, Jakarta Selatan.
Dalam kunjungannya, ia memantau rekapitulasi data dan menyemangati sejumlah petugas yang tengah sibuk.
Melakukan rekapitulasi data di Gor Radio Dalam Gandaria Utara.
Kita bagi tugas. Saya ingin pastikan bahwa proses ini relawan-relawan nih nggak tidur nih.
Udah berapa hari ini mereka ya ada yang bagi tugas untuk syukuran, ada yang harus menyemangati.
Jadi kalau dua-duanya bersyukur, siapa yang menyemangati?
Saya sudah komit ke Pak Prabowo, saya akan turun ke beberapa daerah di wilayah Sumatera.
Indonesia Timur, wilayah Jawa.
Bawa juga untuk menyemangati.